Duka dirasakan pasangan suami istri Rahmawati dan Fitratul Hoir.
Warga Kelurahan Kampung Bugis, Kecamatan Tanjung Pinang Kota, Kepulauan Riau.
Putri bungsu mereka, Kasih Arshifa Salsabila.
Tahun meninggal dunia karena serangan tawon.
Peristiwa terjadi Kamis sore saat korban bermain bersama dua kakaknya.
Serta teman-teman sebaya mereka.
Saat melihat sarang tawon di semak belukar,
Mereka melemparinya dengan batu.
Akibatnya anak-anak tersebut diserang ratusan tawon.
Kasih dan dua kakaknya yang mengalami luka cukup parah.
Dilarikan warga ke RSUD Ahmad Tabib untuk mendapatkan pertolongan.
Namun nyawa Kasih tak terselamatkan.
Jumat siang, jenazah Kasih Arshifa Salsabila.
Dikebumikan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Sementara dua kakak korban, Galang dan Ajura,
Harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Warga kemudian membakar sarang tawon yang telah merenggut nyawa Kasih tersebut.
Ini yang meninggal anak yang paling kecil, anak keempat.
Korban anak keempat, anak ketiga, anak kedua.
Oh, berarti yang dua lagi dirawat di rumah sakit sekarang? Masih Di rumah sakit.
masih di rumah sakit
Masih di ruang ICU.
Sementara sebuah sarang tawon Vespa di Kelurahan Surodinawan,
Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Diamankan petugas pemadam kebakaran Jumat siang.
Seorang petugas sempat terkena sengatan tawon di lengan kanannya hingga terluka.
Keberadaan sarang tawon ini meresahkan warga karena ukurannya terus membesar.
Tim Liputan CNN Indonesia.